Pemerintah terus mengeluarkan kebijakan pelonggaran aktivitas masyarakat seiring dengan terus menurunnya angka kasus positif COVID-19 di Indonesia.
Namun semua kebijakan pelonggaran aktivitas tersebut tetap dilandasi prinsip kehati-hatian dan dengan pengawasan ketat perkembangan pandemi COVID-19 di seluruh wilayah tanah air.
Ada yang berbeda terkait dengan lonjakan jumlah kasus COVID-19 yang terjadi di Indonesia dengan negara lain di dunia.
Pada awalnya, lonjakan jumlah kasus pertama di Indonesia dan di dunia terjadi berbarengan pada Desember 2020 hingga Januari 2021.
Sementara negara lain telah mengalami lonjakan jumlah kasus yang ketiga, Indonesia baru dua kali.
Ketika dunia yang didominasi oleh kasus dari India melonjak pada bulan April.
indonesia justru sedang berantakan

Sedang berada di angka kasus yang sangat rendah.
Sebaliknya, di bulan Juli saat negara lain sedang turun kasusnya, Indonesia justru mengalami lonjakan kedua.
Memasuki bulan Agustus, Indonesia sudah mulai turun dari lonjakan kasus kedua.
Namun, dunia justru mulai memasuki lonjakan kasus ketiga.
Bebarengan dengan beberapa negara yang juga naik, termasuk negara tetangga seperti Jepang, Singapura.
berbarengan dengan beberapa negara yang juga naik termasuk negara tetangga seperti jepang singapura dan indonesia
Lonjakan kasus ketiga ini menjadi perhatian bagi Indonesia untuk tetap berhati-hati menyikapi penurunan kasus yang terjadi terutama dalam hal pembukaan aktivitas masyarakat.
Selama 13 minggu berturut-turut, angka kasus positif COVID-19 di tanah air terus menurun.
Bahkan Indonesia masuk negara dengan jumlah kasus positif terendah dibanding Jepang, Australia, Thailand, Malaysia, Amerika, dan Inggris.
Berbagai pelonggaran kegiatan demi peningkatan produktivitas masyarakat mulai dilakukan di Indonesia.
Terlepas dari berbagai pelonggaran yang ditetapkan, pengetatan justru dilakukan dalam transportasi udara atau pesawat terbang.
Sementara sebelumnya, pengguna jasa transportasi udara dapat menunjukkan hasil rapid test antigen sebagai syarat perjalanan, terutama di luar Pulau Jawa dan Bali.
Serta di wilayah level 1 dan 2 di Jawa dan Bali, kini hasil tes PCR menjadi satu-satunya syarat.
Menurut juru bicara pemerintah untuk penanganan COVID-19, Wiku Adisasmito, hal ini dilakukan karena semua kebijakan pelonggaran mobilitas masyarakat merupakan uji coba yang tetap didasari prinsip kehati-hatian.
Tian. Penataan metode testing menjadi PCR saja di moda udara wilayah Jawa Bali dan non-Jawa Bali level 3 dan 4 ini merupakan bagian dari uji coba pelonggaran mobilitas dengan prinsip kehati-hatian tersebut.
PCR sebagai metode.
Testing yang lebih sensitif dapat mendeteksi orang terinfeksi lebih baik daripada rapid antigen.
Sehingga potensi orang terinfeksi untuk lolos deteksi dan menulari orang lain dalam setting kapasitas yang padat dapat diminimalisir.
Pengetatan ini tidak berlaku secara kaku dan selamanya.
Tidak tertutup kemungkinan akan dilakukan penyesuaian pada masa mendatang bergantung pada kondisi yang terjadi di tengah masyarakat.
Tim Liputan CNN Indonesia.